Masih dari Jakarta, sebanyak 40.419 warga lanjut usia tercatat sebagai penerima Kartu Lansia Jakarta pada tahun 2019.
Dengan anggaran 291 miliar rupiah, Anies berharap dana yang diberikan bisa membantu kebutuhan sehari-hari.
Ditemui selepas acara penyerahan simbolis kartu lansia Jakarta di wilayah Koja, Jakarta Utara.
Anies mengatakan program ini berdasarkan peraturan Gubernur nomor 142 tahun 2018 dan nomor 193 tahun 2017.
Tentang pedoman pemberian hibah dan bantuan sosial yang bersumber dari APBD.
Serta untuk pemenuhan kebutuhan dasar bagi lanjut usia.
Masing-masing warga lanjut usia menerima dana bantuan sebesar Rp600.000 per orang per bulan.
Dengan mekanisme penyaluran dana per triwulan dari rekening KLJ Dinas Sosial Provinsi.
DKI Jakarta ke masing-masing rekening lansia.
Kartu Lansia Jakarta ini diberikan kepada warga DKI, ber-KTP DKI yang berusia di atas 60 tahun.
Tidak memiliki penghasilan tetap atau kurang mampu.
Dan mereka juga yang secara fisik memiliki kendala.
Begitu juga dengan secara psikologis.
Termasuk juga orang-orang tua yang memiliki penyakit menahun.
Dan sama sekali tidak bisa melakukan kegiatan.
Dan ini dibagikan lewat Bank DKI.
Berapa nilainya? Nilainya Rp600.000 per bulan.
Dan ini akan diberikan secara triwulanan, 3 bulanan.